Gak tau lah gue, bingung gue.
Gimana ya, papi aku tuh kayaknya lagi banyak banget masalah.
Jadinya aku belum sempat ngomong sama papi.
Yang masalah kita mau main, mau jadi model iklan.
Ya, akhirnya Mas B gak akan kuat untuk pisah sama seorang Adriana.
Dia pasti mau mohon mohon untuk tinggal bareng sama Adriana.
Masuk, Mas.
Sibuk sih ya pastilah, namanya juga kerjaan.
Gimana gak sibuk?
Tapi bisa bicara sebentar?
Gini ya, saya dapat telepon dari Yoga.
Yoga Anggodo, dia minta saya untuk.
Datang ke acara dinernya.
Dia ngundang kita.
Tapi bukan hanya kita yang diundang, tapi juga semua kolega-kolega yang dianggap dekat sama Pak Yoga Anggodo.
Hmm, ya baguslah Bapak Yoga Dirjen itu bukan?
Itu kesempatan yang bagus banget untuk supaya kita bisa lebih dekat lagi dengan dia.
Tapi ya menurut aku lebih baik Bapak harus menghadiri acara makan malam itu.
Iya, ya, saya juga udah memastikan akan pergi.
Dia minta kalau saya datang beserta istri.
Jadi, Bapak masih menganggap saya ini istrinya Bapak?
Ayolah Adriana, kan kita belum cerai.
Oke, ngira masalah kayak begini aja.
Aku masih dianggap istri.
Tapi kalau masalah Reva, aku sebagai istri gak boleh ikut campur urusan anak.
Sabar ya Allah, sabar ya Allah.
Masa balik lagi, balik lagi ke situ?
Mas pikir kamu sudah merenung.
Aku move on, aku nggak jalan di tempat, dan aku juga merenung Bapak B yang terhormat.
Pak Bey pun merenung.
Oke, sekarang gimana? Kamu mau kan nemenin Pak Beymu ini?
Untuk datang ketemu dengan teman bisnisnya.
Dengan status Adriana sebagai karyawan di perusahaan ini?
Maaf Pak B yang terhormat.
Saya karyawan di sini gak bisa menemani papi.
Ayo dong, Adriana. Kamu pertimbangkan dulu lah. Kamu pikir baik-baik.
Aku tegasin sekali lagi, aku gak bisa.
Udah? Gitu doang.
Udah, lo gak ngerayu gue, lo langsung keluar begitu aja.
Gue jualnya terlalu kemahalan.
Tapi ya memang harus mahal sih gue.
Ya aku gak mau murah, emang gue cabai murah, cabai mahal.
Wah, gak nyangka banget.
Tadi aku ngeliat gerakan-gerakan kamu bagus banget.
Aku gak nyangka kamu bisa joget-joget kayak gitu-gitu.
Udahlah.
Kalian tuh balikan aja, gak usah putus-putus segala.
Ntar keburu direbut orang.
Dia mah disambar petir.
Kamu tadi keren banget di stage.
Kamu tuh emang bener-bener cewek yang sangat menarik ya.
Oh iya, ini sekedar kalau aku tuh suka banget sama kamu dan kagum.
Bunganya bagus banget.
Makasih, cantik banget bunganya.
Cantik kamu di mataku.
Makasih ya, tapi lain kali lo gak perlu kasih gue bunga kayak gini.
Gue lebih suka bunga, Bang.
Lain kali kasih bunga bang aja, oke?
Kalau gitu aku ke kelas dulu.
Iya.
Gue mau kasih pelajaran tuh orang.
Gila, nggak ngehargain gua.
Emangnya dia nggak tahu gue siapa?
Kan lo bukan siapa-siapanya Meli sekarang.
Ya kalian tahu semua lah gue supaya main.
Ya gue pacarnya Meli lah.
Gue gak denger.
Bukannya udah putus?
Aku lupa emang Meli tuh punya pacar ya?
Mel, lo punya pacar, Mel?
Ya kan?
Iya.
Makanya.
Ganteng, lo juga udah bukan pacarnya Meli lagi.
Jadi lo gak boleh kenapa-napa kalau misalnya Meli dideketin sama cowok.
Kasih bunga sama cowok.
Jadi lo makin deket nih ceritanya sama si Bella.
Sampai mau nganterin ke tukang urut kayak gitu.
Gue juga gak tau kenapa gue tiba-tiba ketemu dia mulu akhir-akhir ini.
Cuma ribet deh masalahnya, Ki.
Si Raya tuh gak suka kalau gue deket sama cewek lain.
Dan dia malah cemburu kalau gue deket sama Bella.
Lah, kok kayak gitu sih?
Rela berkorban demi nyokap lo dan abahnya Raya ya?
Harusnya Raya nggak usah marah-marah lah.
Dan gak pantas juga.
Dan lo juga jangan sampai ragu buat ngejalanin hubungan sama cewek lain, Mon.
Malah di sini posisinya itu harusnya Raya.
Gue juga gak ngerti deh.
Dan gue rasa sih emang.
Emang gak ada cewek lain yang bisa gantiin Raya di hidup gue.
Emang agak susah juga sih, Mon.
Sampai tahu kalau nyokapnya.
Lu sama abahnya Raya tuh berpikiran kalau kalian tuh emang gak bisa dipisahin, Mon.
Soalnya tanpa hadirnya cewek lain buat lo dan cowok lain buat Raya.
Sampai sekarang juga nyokap lu sama abahnya Raya bakal berpikiran buat misahin kalian.
Dan mereka juga pasti bakalan ikhlas lah.
Buat berpisah demi kalian, Mon.
Ya palingan mau gak mau sih.
Gue paksain hati gue aja lah.
Gue paksain buat.
Buat pura-pura suka sama cewek lain.
Lu tuh gimana sih, Mon?
Lu gak mikir apa dengan lu berpura-pura kayak gitu?
Lu sama aja mhp-in dia dong.
Terus kalau dia beneran sayang sama lo gimana?
Gak tau lah gue.
Boy, Boy, gimana ya, papi aku tuh kayaknya lagi banyak banget masalah.
Jadinya aku belum sempat ngomong sama papi yang masalah kita mau main.
Eh, mau jadi model iklan.
Untuk sekarang kan kamu yang tahu situasi papi kamu itu kayak gimana sekarang.
Dan kamu juga yang tahu waktu yang tepat buat ngomong sama papi kamu.
Kalau aku sih terserah kamu aja.
Iya sih, Boy.
Tapi aku tuh.
Aku gak enak sama mama kamu deh.
Mama kamu kan kayaknya antusias banget supaya aku bisa ikut juga.
Gimana sekolah kamu?
Oh, gak ada pelajaran sih, Pi.
Tadi Reva habis pentas seni.
Udah deh, sekarang lagi di kantin sama teman-teman.
Kenapa, Pi? Kok suara Papi kayak lemes gitu?
Kalau papi sih alhamdulillah sehat.
Cuman ya sedikit galau saya.
Karena temen papi ngajakin papi untuk dinner.
Dan dia minta datangnya sama istri.
Dinner ini penting sekali buat papi.
Karena teman papi ini sering memberikan.